Pertandingan perebutan posisi 3 AFF U19 Women's Championship 2023 digelar di Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring, Palembang.
Pada babak pertama, Myanmar unggul lewat gol yang diciptakan Yin Lon Eain pada menit ke-20.
Para pemain Indonesia kemudian meningkatkan serangan dan berhasil menyamakan kedudukan pada menit ke-49 lewat tendangan penalti yang diciptakan Marcella Awi.
Skor 1-1 bertahan hingga wasit meniup peluit panjang.
Pertandingan pun dilanjutkan dengan adu tendangan penalti.
Dalam drama adu penalti ini, Indonesia harus mengakui keunggulan tim Myanmar.
Dua pemain putri Indonesia gagal menyarangkan bola ke gawang lawan.
Sementara empat pemain Myanmar menyelesaikan.
Menyelesaikan tugasnya dengan sempurna, membobol gawang yang dijaga Gadiza Astanza.
Skor akhir 4-2 untuk kemenangan Myanmar.
Karena ya mungkin ini mohon maaf kita nggak bisa.
Masuk ke bisa juara tiga.
interpreasi juga gak begitu lama dan juga masa tidak satu hari kemarin
Syukuri karena dengan preparasi juga nggak begitu lama dan juga masa jeda satu hari kemarin, saya pikir anak-anak sudah melakukan yang terbaik.
Pelatih Timnas Putri Indonesia itu menambahkan, seharusnya ada Liga Sepak Bola Putri di Indonesia agar dapat menciptakan timnas yang tangguh.
Sementara, menurut Marcella Awi, pemain yang menciptakan gol pada pertandingan itu,
Ia dan teman-temannya sudah tampil all out.
Bisa memenangkan pada saat adu tendangan penalti.
Pertandingan tadi luar biasa sekali. Bangga sama pemain semua.

Kita tidak kalah di pertandingan pas.
Babak kedua atau ini kita kalah cuma di penalti.
Mungkin karena kurang persiapan atau dengan kiper, kondisi kiper kita.
Tapi luar biasa sekali perjuangan teman-teman tadi.

Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.